Badan Kebijakan Pembangunan Kesehatan BKPK Kementerian Kesehatan bersama Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Survei dilakukan untuk menghitung jumlah individu dalam suatu populasi yang menunjukkan hasil positif atas penyakit tertentu berdasarkan spesimen serologi atau serum darah.
Tim pandemi COVID-19 dari FKM UI mengatakan sero survei ini sudah 3 kali dilakukan.
Yang pertama pada Desember 2021 secara nasional, kedua pada Maret 2022 khusus daerah Jawa Bali, dan ketiga pada Juli 2022 secara nasional.
Di mana survei dilakukan di 100 kabupaten kota di 34 provinsi di Indonesia menggunakan kuesioner.
Hasil dari sero survei ketiga menunjukkan ada peningkatan proporsi penduduk Indonesia yang mempunyai antibodi SARS-CoV-2.
Antibodi ini, penduduk tersebut tidak bisa terkena atau terinfeksi COVID. Tetap bisa terinfeksi COVID, tapi resiko nanti untuk terjadinya COVID berat maupun resiko untuk meninggalnya itu jauh berkurang dengan adanya kadar antibodi yang memadai atau yang tinggi.